Ya, dialog dengan Mas Farhan akan kita lanjutkan lagi.
Tapi sebelumnya kita hadirkan dulu sebuah informasi berikut ini.
Di mana terlahir sebagai anak berkebutuhan khusus.
Tak memupuskan semangat Surya Sahetapi.
Putra dari Dewi Yul dan juga Reza Tepi ini.
Juga tak bisa mendengar dan juga bicara layaknya remaja seusianya.
Namun di tengah keterbatasan ini.
Ternyata tak menyurutkan Surya untuk meraih segudang prestasi yang cukup membanggakan.
Salah satunya diundang ke Istana Buckingham.
Karena termasuk penyandang disabilitas yang berprestasi.
Ya, kita coba lihat informasinya bersama ya.
di surya seperti di berkati
Pikirkan.
Waktu itu saat saya sekolah di SLB.
Sampai SD kelas.
Kalau saya lulus.
Kemudian saya masuk ke soal ini.
Artinya dunia saya berubah 180.

Di SAG teman-teman guru-guru berkomunikasinya pun.
Enak karena sesuai sama body.
Saat masuk ke SMA.
Itu sangat berbeda karena.
Orang semuanya orang dengan.
Komunikasinya pun sulit.
Untuk mencari dunia.
Menjadi apa?